Kita awali dengan informasi pertama, kecelakaan maut kembali terjadi di ruas Jalan Tol Cipularang, Purwakarta, Jawa Barat, Sabtu pagi.
Sebuah minibus yang melaju dari arah Jakarta menuju Bandung menabrak truk mogok di bahu jalan kilometer 75.
Benturan yang kencang mengakibatkan satu orang dilaporkan tewas dan satu luka berat.
Minibus yang menabrak bagian belakang truk yang mogok di ruas tol Cipularang kilometer 75 sekitar Babakan Cikao, Purwakarta, Jawa Barat ini mengalami kerusakan parah pada bagian depan.
Kecelakaan ini mengakibatkan satu orang tewas dan satu orang lainnya luka berat.
Korban tewas adalah pengemudi minibus yang diketahui bernama Faisal Alexander, warga Bekasi, Jawa Barat.
Sedangkan korban luka berat adalah penumpang minibus Yulianti.
Semua korban dievakuasi ke Rumah Sakit MH Thamrin Purwakarta.
Kecelakaan berawal saat minibus melaju dari arah Jakarta menuju Bandung dengan kecepatan tinggi.
Di lokasi kejadian, minibus menyalip kendaraan lain dari sebelah kiri.
Kemudian menabrak belakang truk yang tengah mogok dan parkir di bahu tol.
Begitu sampai TKP, jadi kendaraan Mobilio, Honda Mobilio, itu menabrak bagian belakang kendaraan truk trailer yang sedang mogok.
Di bahu jalan sebelah kiri.
Dugaannya kemungkinan mengantuk atau mendahului dari sebelah kiri karena ada bekas rem kurang lebih 15 meter.
Minibus kemudian dipindahkan ke Polderek Jasa Marga depan gerbang tol Jatiluhur Purwakarta.
Sedangkan truk masih berada di lokasi kejadian.
Kasus kecelakaan ini ditangani petugas unit Laka Lantas Polres Purwakarta.
Dian Firmansyah, Purwakarta.